Duka mendalam dirasakan Herman, warga Kecamatan Tiroang, Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Pria 34 tahun ini tidak menyangka anaknya yang berumur 4 tahun meninggal secara tragis. Anak
Ini diduga dianiaya ibu tirinya hingga tewas menggunakan pulpen pada Selasa siang. Tersangka
SN dendam terhadap korban lantaran ayah korban memperlakukan korban berbeda dengan anak kandungnya.
Dari pernikahan pertama. Merasa jengkel saja karena saya merasa anak saya diperbedakan.
Kita yang lain dibedakan dengan anak ini yang meninggal. Iya, selama ceritanya anakku dikasih.
Pulang ke bapaknya, nah di situ saya mulai merasa jengkel. Setelah dikasih makan, disuruh kembalikan.
Piringnya atau bekas makannya ke tempatnya. Namun yang bersangkutan ini, korban ini, hanya diam.
Herman memang beberapa kali mempergoki pelaku melakukan kekerasan terhadap anaknya. Meski
Mengetahui jika istrinya ringan tangan, dia tidak menyangka istrinya tega menghabisi sang anak.
Memang dia kalau marah itu anak kandungnya saja dia pukul seperti anu, memang orang nggak tahu.
Nggak ada pikiran etikanya. Apalagi kalau anak tiri memang begitu kasihan, tapi selalu dikasih tahu bilang jangan begitu.
Polisi masih mendalami.
Kasus ini, sementara korban telah dimakamkan Rabu siang di sebuah tempat pemakaman umum di Kabupaten.
Pinrang. Hasrul Nawir, Pinrang, Sulawesi Selatan.